Empat narapidana warga negara asing melarikan diri dari Lapas Kerobokan Denpasar Senin pagi.
Para napi diduga kabur melalui terowongan yang terdapat di dalam lapas sepanjang sekitar 12 meter.
Keempat napi asing yang kabur yakni Sean Edward Davidson asal Australia.
Dimitar Nikolov asal Bulgaria, Syed Muhammad asal India, dan T. Kok King asal Malaysia.
Napi yang kabur dipidana atas kasus pelanggaran keimigrasian, pencurian, dan narkoba.
Menurut petugas, keempat napi asing ini diketahui telah melarikan diri saat pengecekan apel pagi.
Keempatnya kabur melalui terowongan yang terdapat di dalam lapas hingga tembus ke bagian samping lapas.
Terowongan diperkirakan sepanjang 12 meter dengan diameter 40 cm.
Saat melakukan pengecekan di dalam lubang, petugas menemukan sebuah centong dan sebatang besi.
Yang diduga dipergunakan para napi untuk menggali lubang.
Petugas lapas telah berkoordinasi dengan Polres Badung untuk mencegah para napi keluar Bali.
Ya namanya dari lubang, udara kita jaga, darat kita jaga, rupanya bawah tanah.
Ya, ya namanya manusia sih.